Pandemi juga berdampak pada kepastian kompetisi Liga di tanah air seperti kick-off Liga 1 yang kembali diundur akibat kebijakan pembatasan dan pengetatan kegiatan.
Lalu bagaimana kelanjutan nasib gelaran sepak bola ini?
Kami bahas malam hari ini bersama Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan serta Presiden Madura United Aksanul Kosasi.
Selamat malam Pak Iwan dan juga Pak Aksanul.
Terima kasih sudah bergabung.
Baik, saya mau ke Pak Ketum dulu. Pak Iwan sudah mendengar suara saya?
Oke, baik Pak Iwan, jadi bagaimana keputusan kompetisi Liga tetap akan jalan di Agustus?
Apa lagi-lagi harus tertunda? Kemudian apa pertimbangannya?
Di seberang ada sahabat saya Pak Hasan Sakit.
Jadi mungkin pemirsa tahu ya, izin keramaian sudah keluar dari pihak kepolisian.
sudah dirilis oleh kapolri
Kapolri dan Menpora.
Rencananya kita tanggal 9 kemarin akan kick off, namun ada PPKM.
Sehingga kita menyesuaikan karena ada surat dari Kepala BNPB.
Untuk meminta waktu kepada PSSI mengundurkan kompetisi sampai akhir Juli.
Tapi ternyata kan sekarang PPKM diperpanjang.
Lagi, kami tentu harus menghormati.
Jadi izin sudah keluar.
Kita pihak kepolisian sudah memperoleh izin.
Hanya kami harus menghormati imbauan dari Ketua BNPB ya.
Jadi itu kira-kira.
Sebetulnya semua sudah clear.
Tinggal nunggu karena surat yang dari Kepala BNPB sudah dirilis itu.
Di mana-mana udah tahu.
Bahwa beliau meminta kepada saya untuk mengundurkan bergulir liga sampai akhir Juli.
Tapi ternyata sekarang kan PPKM juga diperpanjang.
Ya kita harus ikut ya.
Karena memang ini kebijakan pemerintah.
Tapi perlu diketahui kalau izin keramaian sudah dikeluarkan oleh pihak kepolisian.
Menuju ke izin keramaian itu ada fasenya.
Kita minta rekomendasi dari Menpora, kemudian dari Kepala BNPB.
Satgas Covid dalam hal ini.
Kemudian dari Kementerian Kesehatan.
kemudian dari kementerian kesehatan
Kita lalui.
Dan terakhir izin keramaian keluar oleh Polri.
Namun di tengah perjalanan ada gelombang tsunami kedua COVID.
Yaitu yang menjadi cukup besar.
Terbit PPKM, kami diberikan surat oleh Satgas Covid, Ketua BNPB.
Untuk dengan hormat untuk memundurkan kompetisi liga tersebut dimulai.
Tunggu, tapi yang jelas semua sudah oke semua.
Izin sudah keluar.
Pihak kepolisian sudah komunikasi dengan kami kemarin Pak Asop.
Bahkan kami sudah menandatangani perjanjian kerjasama dengan beliau, dengan pihak Mabes Polri.
Bahwa Mabes Polri masih on the track, izin tetap dikeluarkan.
Tapi nunggu bagaimana perkembangan dari Satgas Covid.
Kita tunggu mudah-mudahan.
Ke depan PPKM selesai, tidak diperpanjang.
Tentu nanti kita akan komunikasikan.
Baik, saya yakin dalam bulan Agustus atau September awal itu bisa bergulir.
Mudah-mudahan COVID segera turun sehingga kompetisi bisa bergulir.
Kalau pelaksanaan saya pikir sudah tidak ada masalah.
Tidak jauh beda dengan kemarin Piala Menpora.
Jadi kita sudah punya SOP bagaimana ke pemain, kepada perangkat pertandingan, kepada wasit.
Semua di hotel dan sebagainya.
Jadi sebetulnya tinggal jalan.
Tapi karena kita menghargai Satgas Covid memberikan surat kepada kami.
Sehingga kita tunggu.
Ya, perkembangan dari pihak pemerintah.
Jadi statusnya adalah memantau bagaimana perkembangan COVID-19 sekarang ini ya.
Saya ke Pak Aksanul.
Pak Aksanul, bagaimana kemudian klub juga menanggapi kebijakan penundaan liga atau kompetisi ini?
Bagaimana kondisi klub sendiri dengan pengetatan, kemudian pembatasan, pengaruhnya seperti apa?
Jadi memang apa yang disampaikan Ketua Umum itu betul adanya.
Ada di sini di Indonesia ini ada izin keramaian polisi.
Terus ada untuk Satgas Covid juga harus memberikan rekomendasi.
Semua tahu bahwa kondisi ini sulit.
Tapi harus diyakini bahwa ini tidak ada di Indonesia.
Hampir semua negara mengalami.
Terutama negara-negara pesaing kita seperti Vietnam, Myanmar,
Semua menjalankan roda kompetisinya.
Kecuali memang dua.
Semua ini pesaing kita.
Kalau mereka bermain bola, kita tidak bermain bola.
Saingan dengan mereka ini akan menjadi makin tajam.
Tapi untuk ketua umum mungkin ada baiknya.
Bahwa saat Piala Menpora itu.
Dan ketua.
Kalau pemerintah sama BNPB.
Ketua Umum mungkin ada baiknya mendatangi BNPB.
Menyampaikan kepada BNPB bahwa saat Piala Menpora itu kita juga laksanakan pada saat COVID melanda.
Tidak ada yang terinfeksi.
Tidak ada klaster sepak bola.
Karena semua tertib.
Pemain tertib, penonton tidak hadir di stadion.
Wasit juga demikian.
Yang hadir pun di swab di pintu masuk.
Nah, hal-hal ini mungkin PSSI menyampaikan ini kepada BNPB.
Meyakinkan mereka bahwa kita melakukan pihak orang.
Semua tidak ada yang terinfeksi.
Kemudian yang paling penting adalah ternyata tidak ada kluster sepak bola.
Bawa data ini ke BNPB.
Menyampaikan kepada beliau.
Punya data hal itu.
Kita tidak suka bermain bola atau berlatih.
Kita jangankan bermain sekarang.
Berlatih pun kan tidak bisa.
Baik, Pak Aksanul.
Dengan.
Boleh sedikit menanggapi.
Terkait dengan mungkin solusi ideal.
Apakah juga memungkinkan bagaimana nantinya teman teman atau para pemain ini bisa berkompetisi?
Karena memang banyak sekali kesusahan.
Perihal latihan tadi di lapangan.
Kalaupun nanti bisa kompetisi ini tetap berjalan atau dilanjutkan.
Solusi ideal tentunya kami harus komunikasi lagi.
Kami tunggu dulu.
Suratnya kan kita.
Pak Ganip itu kan junior saya.
Lo sampai enak enak.
Sampai begitu gitu.
Jadi surat juga.
Kita tahu lah.
Tentunya kami setelah ini akan melakukan itu.
Tentunya kami juga akan nanti komunikasi dengan Bau Reksonya PPKM.
Pak Luhut dalam hal ini.
Saya akan juga ketemu beliau.
Ya saya tahu harus jalan.
Pelatih, pelaku sepak bola.
Padahal tidak ada klaster sepak bola kemarin.
Kita sudah jaga betul ya.
Mulai dari hotel.
Masuk di swab lagi.
Semua yang masuk.
Kemarin kebetulan Pak Chandul nggak nonton.
Semua Kapolri pun kita swab, Pak.
Saya nggak enak.
Pak Menpora baru saya.
Jadi kalau protokol kesehatan sudah luar biasa lah.
Kita cukup bangga mempunyai teman-teman stakeholder sepak bola.
Bisa melaksanakan pertandingan di saat COVID.
Jadi kami tentu akan berkomunikasi lagi.
Kami akan tagih ke Pak Ganip.
Ini sudah akhir Juli deh.
Nggak enak sama negara lain.
Thailand, Vietnam, Malaysia sudah jalan.
Habis kita nanti kalau tidak kompetisi.
Siap pemain juga.
Tidak bisa meningkatkan performance.
Tidak bisa menghidupi keluarganya.
Pak Sanul tahu lah bagaimana sulitnya itu.
Jadi tentunya harapan kami nanti apa yang kami sampaikan ini tentunya pemerintah akan merespon lah.
Bagaimana kesulitan kami, federasi juga.
Teman-teman stakeholder sepak bola.
Setelah ini kami akan tagih karena janjinya memang tanggal 28 setelah akhir Juli lah kira-kira gitu.
Dia akan tagih ke Pak Ganip.
Tolong keluarkan lah gitu.
Mas Anul bisa bantu juga Mas Janik.
Kepala BNPB Satgas Covid ya.
Pak Iksanul, terakhir.
Sebelum saya tutup.
Ini masih terus diupayakan.
Artinya dari Federasi PSSI melalui Pak Ketum pun juga masih optimistis ya.
Walaupun ya lagi-lagi harus dipantau bagaimana pandeminya ini.
Seperti apa ke depannya.
Nah, tapi apa yang harus disiapkan atau skenario terburuk apa mungkin yang disiapkan oleh klub?
Karena ini menyangkut klub, pemain, pelatih, staff, dan banyak di sana.
Memang kita harus siap dengan skenario terburuk.
Sampai dengan September kita bisa.
Kemudian kita memutar kompetisi di bulan Oktober.
Saya pesimis itu penuhi.
Ada PON, ada SEA Games, ada Asia.
Mungkin yang memang rasanya tidak akan cukup bagi kita untuk memutar kompetisi.
Kecuali kalau kompetisi seperti yang Malaysia.
Kita putar hanya setengah saja.
Nah, PSSI juga harus menyiapkan terbuka kalau ini jalan.
Kalau kita dibanding klub suara.
Bahwa PSSI menyampaikan ini juga kepada FIFA.
Dan yang pertama dan pemerintah tentu.
Kalian juga.
Juga menyumbang kondisi di mana.
Keragaman kepada klub.
Untuk dilakukan dari sekarang.
Baik.
Ada waktu bagi klub untuk bernegosiasi dengan pemain dan sponsor.
Pemain ini harus gaji.
Tapi besarannya berapa?
Kalau toh ini kompetisi tidak bisa jalan.
Tolong PSSI harus menyeragamkan ini.
Berapa besar ini.
Kita harus tetap menghormati kontrak.
Sarannya akan ditampung oleh federasi.
Saat ini sudah ada Pak Ketum.
Bapak-bapak, saya ingin berdialog lebih panjang lagi.
Tapi durasi kita sangat terbatas.
Mudah-mudahan saran ditampung dari klub.
Dan juga ada solusi yang terbaik ya bagi.
Bagi federasi atau bagi industri sepak bola tanah air kita saat ini.
Pak Iwan.

Sukses, kalau bisa datang ke BNPB gitu.
Sampaikan tanda.
Sepak bola nggak ada klaster.
Dijamin tidak ada klaster sepak bola ya.
Terima kasih Bapak-bapak.
Salam sehat selalu.